Seorang anak terjatuh di antara celah peron KRL Commuter Line di Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan.
Sang anak terjatuh karena terdorong penumpang KRL lainnya.
Sebuah video memperlihatkan saat seorang anak terjatuh di celah peron KRL Commuter Line di Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan.
Sang anak terperosok di celah antara gerbong dan peron 2 setelah terdorong oleh penumpang lain.
Tugas pengamanan stasiun pun langsung menyelamatkan sang anak dari bawah gerbong sebelum kereta berjalan.
Dalam peron itu memang benar kejadian ada di Stasiun Manggarai di peron 1 dan 2.
Anak-anak dan ibu ini mau keluar.
Dari luar juga mau ke dalam.
Jadi ada seperti kayak terdorong anak ini, jadi jatuh di antara sela-sela peron.
Langsung ditolong dan untuk dibawa ke poskes.